Kalau saya seringnya sore sambil pakai teh tawar.
Jadi di situ Pertiwi juga ya di sana, stay di kapal, bekerja di tengah lautan, berbulan-bulan di situ.